Yang juga kebetulan negara-negara besar.
Campuran dengan sambal gorengnya.
Jadi tetap regenerasi itu pasti kan butuh.
Dapatkan, nggak bisa kita jumpai sekarang di beberapa pabrik.
Aduh, niat sekali luar biasa ya.
Jadi ini memang satu hal yang baru begitu, terutama bagi saya yang baru ini.
Masih bersama gue Vincent Manahem dan teman gue Abo Christian.
Kemudian disediakan pupuk yang cukup juga dengan wajar.
Karena kan unsur geopolitikalnya masih lebih sedikit kurang dibandingkan forum utamanya.
Ketetapan harga eceran tertinggi minyak goreng curah tak boleh dilanggar.
Karena saya pernah, jadi yang sudah menerapkan ini.